Apa yang direncanain Mel ke pangeran?
Kayaknya kan kalian berdua gak ada urusannya ya sama drama-drama itu semua.
So buat apa harus gue yang ngasih tahu?
Gak penting deh kayaknya.
Oh, justru penting.
Karena kita berdua sahabatnya pangeran.
Kenapa? Masih gak mau ngasih tau juga?
Ngeri banget ya di bawah sana.
Semoga aja Putri paham maksud gambar yang gue kirim.
Terus dia malah gak dateng-dateng ke sini.
Apa gue terang-terangan aja ya?
Minta Putri untuk ketemu gue di sini.
My God.
Ini udah mau lunch time loh.
Kok My Prince belum ngehubungin gue juga sih?
Enggak.
Jangan sampai si cewek asongan PHP.
marah banget sih gue
Kenapa ada di rumah jam segini ya?
Bukannya nganterin Daddy.
Jangan-jangan Daddy sengaja lagi.
Nyuruh Om Jojo stay buat mata-matain gue.
Mending gue ke kamar aja deh.
Ini gimana sih?
Kok Putri gak respon WA dari gue ya?
Mas, udah di aplikasi ya bayarnya.
Kak.

tapi tau ada seseorang lu
dai aku masih

Lo tuh mikirin apa sih?
Lo pikir dengan lo lompat semua masalah bakalan selesai?
Sumpah gue gak nyangka ya pikiran lo tuh pendek banget, tau gak?
Lo tuh mikirin apa sih? Gue bingung deh.
Kok lo senyum sih?
Gue gak senyum kok, tapi gue ketawa.
Putri usus goreng, lo khawatir banget ya?
Lo pasti takut kehilangan gue, ya kan?
Ini tuh bukan waktunya bercanda.
Lo ngapain sih ngirimin gue foto lagi di jembatan kayak gini, maksudnya apa?
Siapa juga yang mau lompat?
Orang gue tuh tadi tuh mau duduk nungguin balesan WhatsApp dari lo.
Udah deh, gak usah bohong. Gue tau lo mau lompat kan ke bawah.
Siapa juga yang mau lompat? Ya enggak lah Putri usus goreng.
Emangnya lo pikir pikiran gue sependek itu, ha?
Kalau misalnya gue lompat nih ke bawah.
Yang jagain lo siapa?
Kan gue udah janji, mulai sekarang gue mau jagain lo.
Tapi makasih ya, dengan lo kayak gini gue tahu lo khawatir dan peduli sama gue.

Rizky.
Lo beneran gak mau cerita ke gue soal mantan lo satu-satunya itu yang pernah lo milikin?
Udahlah, gak penting.
Masa lalu gak perlu diungkit-ungkit.
Lagian kan sekarang gue gak ada perasaan lagi sama dia.
Sekarang lo tau sendiri gue perasaannya sama siapa.
Iya, gue tahu.
Tapi kan gue tetap penasaran sama tuh cewek.
Gue pengen tahu.
Sosok seorang wanita yang pernah mengambil hati suami gue itu kayak gimana.
Kepo banget sih lu.
Gue kepo, makanya lo kasih tahu biar gue gak kepo lagi.
Harus banget apa ya rangkul-rangkulan kayak gitu?
Sumpah ya, Cit ya.
Kemarin lu udah ninggalin gua buat pergi sama cowok yang gak kenal.
Sekarang lo malah asik-asikan buat rangkul-rangkul dia.
Ngeselin banget sih si Ata. Nggak tahu apa-apa aja asal ngomong.
Yaudah, kita cabut aja.
Apa sih, Ji?
kok marah gue gak usah selesai ngomong juga
nih ntar dulu gue gak usah selesai ngomong
Kamu.
Jangan-jangan mereka tahu apa yang direncanain Mel ke pangeran.
Makanya mereka buru-buru menghindar.
Enggak, urusan Citra nanti aja lu.
Mau ke mana lo, ah?
Kenapa? Ada apa emangnya kok?
Gak usah pura-pura polos.
Mending kalian berdua kasih tahu ke kita.
Apa yang direncanain Mel ke pangeran?
Kayaknya kan kalian berdua gak ada urusannya ya sama drama-drama itu semua.
So buat apa harus gue yang ngasih tahu?
Gak penting deh kayaknya.
Oh, justru penting.
Karena kita berdua sahabatnya pangeran.

gak ada apa apa

gak ada apa apa
Sekali.
gak ada apa apa
Sama kalian. Mending.
Kalian ngomong.
gak ada apa apa
Berdua.
Atau kalian berdua.
Gak ada gunanya tau gak?
Kita gak tau kok tentang rencana Mel apaan.
Kalau emang kalian gak tahu apa-apa.
Kenapa tadi kalian ngindar waktu ketemu sama gue?
Ya kita malas aja ketemu kalian.
Yang udah selevel receh and asongan.